1000 bibit mangrove siap tanam berjajar di salah satu tambak di ekowisata mangrove Wonorejo, Surabaya.
Bibit mangrove ini akan ditanam Komunitas Karbon Biru Indonesia untuk memperingati Hari Mangrove Sedunia 26 Juli.
Targetnya selama 3 tahun akan tertanam 3 juta mangrove di Wonorejo.
Indonesia memiliki pesisir pantai terpanjang dan lahan mangrove terluas di dunia.
Namun setiap tahun luas lahan mangrove terus berkurang.
Pesisir pantai di Jawa Timur juga minim tanaman mangrove, terutama di wilayah utara.
Persen hutan mangrove itu ada di Indonesia.
Jadi di Indonesia ini karena pesisirnya besar sekali.
Kalau kita bukan ngomong potensi sih.
Jadi kita bukan cuma untuk menanam mangrove aja, tapi juga untuk menjaga mangrove yang udah ada.
Karena untuk sekarang ini degradasinya sekitar 50 hektar tiap tahun.
Kadang kita ngelihat pesisir kehalang sama mangrove.
Jadi kalau masyarakat semuanya ini mengerti dan paham kalau mangrove ini ada fungsinya.
Bukan tanaman liar. Itu salah satu pencegah supaya mangrove ini nggak semakin ditebang.
Jadi kita nggak cuma menanam aja karena kita mau menanam hutan atau mengembalikan hutan tuh butuh puluhan tahun.
Salah satu relawan Karbon Biru, Archangel, mengaku
Senang bisa berpartisipasi dalam upaya penyelamatan pesisir.
Saat ini Surabaya juga sudah mulai merasakan dampak perubahan iklim dengan cuaca yang tidak menentu dan suhu udara panas.
Ia berharap kegiatan tanam mangrove ini tidak hanya berlangsung musiman.
Karena selama ini belum ada kayak mengedukasi kita kalau tanaman air itu ternyata manfaatnya amat sangat banyak.
Kalau menurut saya kan.
Ini sesuatu yang cukup baru dan supportnya kan juga sudah sampai UN.
Jadi menurut saya ini bisa jadi sesuatu yang besar untuk membirukan bumi.
Saya harap penanaman mangrove ini yang pertama tapi bukan yang terakhir ya.
Supaya bisa dilanjutkan dan kita terus-menerus membirukan bumi.
Kita jaga lingkungan kita agar buat anak cucu semua bisa ikut sama-sama menikmati bumi.
komunitas karbon biru merekomendasikan
Dunia ini tuh.
Komunitas Karbon Biru merekomendasikan.
Kepada pemerintah agar tanggul di pesisir pantai bisa diganti dengan mangrove.
Selain menjaga pesisir dari ancaman bencana alam,
Lahan mangrove juga bisa menjadi sumber pendapatan bagi nelayan.